Informasi lainnya datang dari polemik Partai Hanura yang berbuntut mosi tidak percaya terhadap sang Ketua Umum Osman Sapta.
Pada Senin pagi, Dewan Perwakilan Pusat Partai Hanura mengadakan rapat pleno yang memutuskan pemecatan Osman Sapta.
Dan menunjuk Purnawirawan TNI Daryatmo dan sebagai PLT Ketua Umum yang lebih dulu menjabat sebagai Wakil Ketua Umum.
Sekaligus Ketua Bapilu DPP Partai Hanura.
Sebanyak 27 dari 34 Dewan Perwakilan Daerah Partai Hanura mengajukan mosi tidak percaya terhadap Oesman Sapta.
Menurut Wisnu Dewanto, selaku Waketum Partai Hanura, jumlah ini sudah memenuhi mekanisme yang disepakati partai.
DPP Partai Hanura mengungkapkan beberapa alasan pemecatan Oso, di antaranya pelanggaran ADART.
Dan tata kelola keuangan hingga kinerja yang tidak sesuai harapan yang dibuktikan dengan representasi survei elektabilitas.
Dengan adanya dukungan lebih dari 2/3 DPD, pimpinan pusat Partai Hanura memastikan tidak ada perpecahan di badan partai.
Selanjutnya, Partai Hanura akan melangsungkan Munaslub yang akan diselenggarakan sebelum Pilkada serentak 2018.
Saya berulang kali menyatakan bahwa tidak ada perpecahan karena mekanisme ini sudah kita lalui dengan benar.
Yang kita ragu, bila mana kita anggap ada sebuah perpecahan, itu menggambarkan ada mekanisme.
Kita yang tidak sempurna. Mekanisme kita sempurna.
DPD, 400 DPC, seluruh organisasi sayap, organisasi otonom juga memberikan sebuah mosi tidak percaya kepada ketua umum.
Dan itu ada di dalam ADART bahwa lebih dari 2/3 kita dapat melaksanakan proses Munas.